Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT Komjen Pol Tito Karnavian mengatakan terjadi friksi internal di kelompok Santoso karena adanya sejumlah masalah.
Salah satunya mulai pudarnya kepercayaan anggota kelompok kepada Santoso.
Hal inilah yang dimanfaatkan tim operasi Tinombala untuk menangkap Santoso.
Friksi itu terutama terjadi karena melihat Santoso tidak kredibel sebagai leader.
Dia nggak ngerti banyak soal agama, ya. Dia membawa istri, yang lain nggak boleh bawa istri.
Otomatis kecemburuan terjadi. Setelah itu jalur logistiknya sekarang diputus, otomatis mereka kelaparan, banyak nggak kuat.
Sehingga akhirnya yang turun, ada yang turun, ada yang menyerahkan diri, lain-lain.
Dan ini dimanfaatkan oleh tim operasi Tinombala ya, Pak?
Oh ya pasti, tim operasi ini ya bekerja, kalau melihat situasi seperti itu tetap akan dikejar terus.